Tapi yang banyak juga ditanyakan adalah.
Nah, kalau e-sport sendiri ini proses seleksinya, pembinaannya seperti apa, Mas?
Nah, di RW yang sekian itu ada 8 RT gitu.